Bukan passwordnya. Jadi kita masih nyari petunjuk lainnya nggak ya? Oke. Yaudah, kuncinya di laci ruangan saya. Yuk. Anda siapa ya?
Apa kabar, Pak?
Apa masih ingat dengan saya?
Saya satpam di klaster Nirwana sekaligus salah satu saksi pembunuhan yang ada di sana.
Mungkin saya saja yang jelaskan.
Supaya Pak Aldebaran juga tahu.
Dulu, saya diminta Pak Aldebaran agar memberi kesaksian yang memberatkan Ibu Andin.
Ternyata gue mimpi.
Kenapa aku jadi kepikiran satpam itu ya?
Apa jangan-jangan ini pertanda?
Gue harus telepon Randy.
Terakhir yang saya tahu sih Pak Sodikin sekarang kerja di Kalimantan, Pak.
Lokasinya di Kalimantan Timur, Samarinda.
ketemu di kalimantan timur
Malam.
Kamu udah cari tahu soal satpamnya satu lagi?
Sudah, Pak, namanya Sodikin.
Kabar terakhir dia tinggal di Kalimantan Timur, Pak.
Dan kerja di salah satu perkebunan kelapa sawit di sana, Pak.
Kamu harus temui dia secepatnya, Ren.
Besok kamu beli tiket buat ke sana ya.
Besok saya cari tiket untuk ke Samarinda.

untuk kesama rinda
terima kasih ren
Saya sangat menyesali semua yang sudah saya lakukan.
Semoga Engkau masih memberikan saya waktu untuk memperbaiki semuanya.
Saya takut sekali.
Saya takut kamu benci saya.
Apa kamu akan memaafkan saya kalau kamu tahu semuanya nih?
Kamu bangun, Sa?
Iya, kebangun gara-gara mati lampu tadi.
Kamunya nggak ada.
Tadi ke depan ngecek sama satpam depan.
Soal mati lampu juga.
Lusa aku mau.
Ngapain kamu ke sana, ada proyek baru?
Aku mau ketemu sama Pak Sodikin.
Mantan satpam di sini juga.
Dia sempat jadi saksi di persidangannya.
Kasus pembunuhannya Roy.
Dari informasi yang aku dapat.
Pak Sodikin ini udah pindah ke Samarinda.
Makanya aku mau ke sana.
Jadi kamu mau ketemu sama dia di Samarinda?
Aku mau berangkat ke sana, kalau kamu mau ikut boleh.
Aku pergi nanti sama Pak Rafael.
Gue pikir udah kelar pencarian ini waktu Pak Jaja meninggal.
Ternyata Nino dan Kak Rafael masih aja ngelanjutin soal ini.
Dan sekarang malah sampai mau ke Kalimantan.
Mikir apa sih?
Kalau mau ikut, ayo, biar nanti aku pesanin tiket juga.
Ya udah aku ikut sayang.
Aku juga penasaran.
Udah, kamu istirahat.
Besok aku pesen tiket pagi-pagi.
Gimana lagi caranya buat menghalangi Nino ke sana?
Dan ketemu sama Pak Sodikin.
Bisa dipindah.
Ke kamar rawat biasa.
vak prisoner gitu ya
Bangun udah pagi.
Andini Karisma Putri.
Kamu pagi-pagi udah di sini sih, Mas?
Buat ketemu istri saya.
Aku belum mandi.
Kata siapa?
Bangun tidur begini kamu pun tetap cantik.
Karena pesona kamu memancarkan dari dalam hati kamu.
Roy itu sengaja ambil uang cash itu.
Untuk dikasih ke Andin.
Dan untuk menggugurkan kandungan Andin.
Gue yakin lo pasti gak percaya.
Gue juga enggak, gue tahu Roy gimana orangnya.
Udah cinta dia pasti bertanggung jawab.
Itu gak masuk akal tuh.
Apa gue tanya aja ke Andin ya?
Apa Roy pernah suruh Andin menggugurkan kandungannya?
Ada yang mau saya tanya ke kamu.
Saya suruh Kiki buat.
Siapin tadi. Makasih banyak ya, Mas. Ya udah, aku mandi dulu ya.
Nanti saya antar ke kampus ya.
Nanti gue tanya di mobil aja.
Semoga Andin gak tersinggung.
Mana sih tuh orang?
Jangan sampai ada yang lihat gue.
Ini ketemuan sama dia.
Mana duit gua?

Berisik, bisa nggak?
Gitu dong.
Bentar, gue hitung dulu.
Itu kan Kak Rafael.
Oke, kalau lu butuh bantuan, kabarin gua.
Kok dia ketemu sama...
Itu kan preman yang waktu itu mau ngambil salinan berkasnya Andin.
Kok preman itu bisa kenal ya sama Elsa?
Jadi Bapak kenal sama perempuan yang barusan ketemu sama Bapak tadi?
Bukan urusan lo.
Apa hubungan Bapak sama perempuan tadi?
Itu dia orangnya.
Sebenarnya.
Mah, gak apa-apa kalau misalkan aku tinggal mama sendiri.
Kan mama yang mesti jagain papa.
Tadi dokter juga bilang.
Katanya papa itu hari ini pindah ke kamar rawat.
Jadi sekarang tinggal nunggu visit dokter.
Sebenarnya aku nggak sanggup sih ninggalin mama sendiri sama papa.
Tapi aku ada kerjaan sih.
Ya udah, kamu pergilah.
Kalau ada apa-apa telepon aku ya, nanti aku langsung ke sini.
Kami pamit ya.
Kalau ada apa-apa telepon.
Aku berharap Andin dan Al gak jadi cerai.
Supaya Andin bisa merasakan kebahagiaan.
Dia sudah melalui berbagai cobaan yang berat selama ini.
Masa pagi-pagi udah gak ada?
Oh, tadi Elsa bilang ke mama katanya dia mau jogging.
Mama bikin kopi dulu ya.
Pagi, Pak Rafael.
Selamat pagi juga, Pak Nino.
Ada perkembangan terbaru apa?
Barusan saya ketemu laki-laki yang waktu itu mencoba menghadang saya, Pak.
Dan mau merebut berkas kita di depan kantor pengadilan, Pak.
Saya lihat dia di Taman Flamingo.
Anehnya ya, Pak.
Tadi saya melihat orang itu bicara sama Elsa, Pak.
Anda nggak salah lihat?
Saya yakin, Pak.
Saya kan juga udah kenal Elsa lama.
Tapi kemudian dia udah buru-buru pergi, Pak.
Jadi saya belum sempat tanyakan itu ke Elsa.
Gini aja, nanti saya akan tanya ke Elsa langsung ya.
Ini soal keberangkatan ke Samarinda.
Kalau bisa dipercepat, kayaknya lebih baik deh, Pak.
Soalnya saya akan berangkat ke sana siang ini.
Jadi kalau misalkan keberangkatan Bapak bisa dipercepat, nanti langsung kabarin saya aja, Pak.
Pasti saya kabarin juga.
Terima kasih, Pak.
Sembunyikan dari aku. Din, ada yang mau saya tanyakan.
Sodikin, ada apa? Sodikin. Satpam itu.
Dia dapat nomor Andin dari siapa?
Ada apa kamu telepon istri saya?
Loh, emangnya kenapa, Pak?
Kalau tugas saya belum kelar.
Saya mau kumpul besok.
Ya tugas kuliah lah, Pak.
Jadi Sodikin ini nama mahasiswanya Andin.

gak tau nih aku udah matikan
kamu kenapa sih
Apa sih? Tahu nih, kok udah matiin? Kamu kenapa sih? Aku nggak boleh teleponan sama mahasiswa aku ya?
Bilang aja cemburu, Mas.
Kamu cemburu sama siswaku.
Apalagi mahasiswa aku di sana kan ganteng-ganteng.
Siapa yang cemburu?
Kamu cemburu, Mas?
Yalah, masa gak cemburu sih?
Apalagi di sana kan muda-muda.
Jauh, Mas, sama kamu.
Enggak deh, canda.
Aku gak nyangka deh, Mas.
Hari-hari seperti ini bisa terulang lagi.
Ternyata tempat ternyaman aku.
Memang bersama kamu, Mas.
Gue bisa was-was sampai segitunya.
Ya Allah, semoga urusan ini bisa cepat selesai.
Gue gak bisa begini terus.
Kamu dari mana?
Sama orang yang dulu ngambil berkasnya Andin.
Dari aku dan Rafael?
Ini pasti Rafael yang lapor ke Nino.
Gue ketahuan lagi.
kau usah bohong gak usah
rafael ngeliat sendiri kalo kamu ada di taman flamingo
Orang yang kamu ketemu itu.
Pernah mengambil berkasnya Andin di depan kantor.
Pengacara.
jangan masuk gengon
karena akan terbukti
Lu ngambil berkasnya Andin dari aku dan Rafael?
Ini pasti Rafael yang lapor ke Nino.
Gue ketahuan lagi.
Maksudnya apa sih, sayang?
Gak usah bohong, Elsa.
Rafael ngeliat sendiri kalau kamu ada di Taman Flamingo.
Orang yang kamu ketemu itu.
Pernah mengambil berkasnya Andin di depan kantor pengacara.
Sekarang jawab dengan jujur.
Apa yang kamu sembunyikan?
Sembunyiin apa, sayang?
Gak ada yang disembunyiin.
Ada di taman situ, ketemu dengan orang itu.
Aku baru inget. Jadi.
Jadi gini, sayang.
Tadi itu aku nggak sengaja nabrak orang.
Jadi semuanya bermasalah.
Dia minta uang.
Akhirnya ya aku mau bayar dia aja.
Mungkin itu kali yang dilihat sama Kak Rafael.
Dan aku juga nggak tahu deh.
Apa ternyata orang itu yang ngambil berkas perkara?
Apa yang kamu ucapin itu benar?
Aku tadi malah takut loh, sayang.
Ya kalau memang benar kejadiannya seperti itu.
Kenapa gak ngabarin aku?
Ya, kebetulan aja dia minta uangnya nggak terlalu besar.
Dan pas banget aku megang uang segitu.
Ya kenapa nggak aku handle aja sendiri daripada ngerepotin kamu kan?
Udah lain kali hati-hati.
Aku mau berangkat kerja.
Kak Rafael bikin masalah aja.
Gue mesti hati-hati nih sama dia.
Alhamdulillah. Kondisi Pak Surya saat ini sudah semakin membaik.
Jadi mulai pagi ini sudah bisa pindah ke ruang rawat inap biasa.
Terima kasih ya, Dok.
Kalau begitu, saya permisi dulu, Pak Surya.
Udah bisa pindah.
Cepat sehat ya, Pak.
Mari Pak, saya bantu pindahnya ke kursi roda.
Hmm.
Andin ke mana? Ngajar?
Ada jadwal ngajar, tadi dijemput sama Al.
Terus katanya mau dianterin, Pa.
Semoga hubungan mereka.
Makin membaik ya, Ma.
Mama juga tadi udah lega.
Banget ya. Hari ini kamu udah.
Bisa pindah ke kamar biasa.
Jujur dari semalam.
Aku tuh khawatir sekali.
Ini kan yang kedua kali kamu kena serangan jantung.
Itulah hidup, Ma.
Kita nggak pernah tahu.
Makanya kita harus bersyukur.
Dan menjalani hidup sebaik.
Jadi kalau kita sudah saatnya dipanggil.
Hamil.
Kita sudah siap.
Kita tahu bahwa hidup kita.
Berguna buat orang lain.
Bukan membawa masalah.
Jangan sampai kita menjadi musibah buat orang lain.
Andai papa tahu.
Apa yang sudah aku lakukan dulu.
Untuk melindungi Elsa.
Aku selalu dikejar rasa bersalah.
Karena dulu pernah mengorbankan Andin.
Apa kamu akan maafin saya?
Perhatian, perhatian, para penumpang pesawat udara Garuda Indonesia dengan Dipersilakan naik ke pesawat udara melalui pintu nomor 1. Terima kasih. Randy udah ketemu Sodikin belum ya? Handphone Randy.
Aktif. Berarti sekarang dia lagi di.
Perjalanan. Penerbangan.
Gue ke Samarinda.
Jam 2 siang.
Terpaksa izin nggak ngajar.

Ngapain? Kita boleh pinjam kunci gudang? Kunci gudang? Emang kalian belum
Saya ada satu tugas lagi buat kamu.
Asal bayarnya cocok, boleh-boleh aja.
Asal hasil kerjanya memuaskan, saya akan bayar dengan harga yang sangat pantas.
Terus apa yang gue lakukan?
Jadi pastiin ya, semuanya harus rapi.
Jangan sampai ada yang gagal.
Dan ingat, jangan sampai ada yang tahu kalau ini perintah dari saya.
Kalau sampai cacat, saya nggak akan bayar.
Pagi, Bu. Pagi.
Mbak Andin, kamu ngapain di sini?
Mampus gue. Mbak Andin tadi denger obrolan gue gak ya sama Mateo?
Itu gue ke sini pengen ketemu sama lo lah, Mbak.
Pengen ngobrol sama Mbak.
Meeting dengan klien PT Bara Impro hari ini di cancel, Pak.
Kok bisa di cancel?
Karena penawaran yang kemarin diajukan belum disepakati.
Mereka minta waktu 2 hari lagi, Pak.
2 hari lagi.
Yaudah, yaudah, nanti kamu update ya.
Ya, sama-sama. Saya permisi, Pak.
Kalau meetingnya di cancel, berarti aku bisa ke Samarinda hari ini.
Pak Rafael, Anda jadi berangkat hari ini ke Samarinda?
Penerbangan saya jam 2 siang ini, Pak.
Emangnya kenapa ya?
Soalnya.
Meeting saya hari ini harus ditunda.
Mereka pending dulu sampai 2 hari kemudian.
Saya berpikir untuk berangkat juga hari ini sama Anda ke Samarinda.
Wah, itu bagus banget, Pak.
Penerbangan saya itu Rajawali Air, Pak.
Jam 2 siang.
Nanti saya kirimin ya kode penerbangannya.
Jadi Pak Nino bisa booking kode penerbangan yang sama.
Yaudah kalau gitu terima kasih banyak ya.
terima kasih banyak
Kayaknya aku harus siap-siap.
Ada apa sih, Elsa?
Tumben banget sampai kamu datang ke sini.
Pengen ketemu sama Mbak, pengen ngobrol.
Gue pengen ngasih tau lo sesuatu.
Sekarang gue malah terpaksa ngarang alasan ke Mbak Andin.
Lagi nyelidikin kasus pembunuhan Roy.
Menyelidiki kasus pembunuhan Roy.
Lo denger dulu ya, Mbak.
Kita itu lagi cari siapa pembunuh Roy sebenarnya.
Dan kita juga kerjasama sama Kak Rafael.
Jangan kasih tahu dia ya.
Soalnya ini sebenarnya rahasia.
Kata Kak Rafael ini harus dirahasiain.
Sampai kita benar-benar tahu siapa pembunuh Roy.
Biar surprise gitu lah.